Asal-usul mobil Jeep Rubicon yang kerap dipamerkan tersangka Mario, anak mantan pejabat pajak Rafael Alun, ternyata janggal.
Kepada KPK, Rafael mengaku sebelum dijual kepada kakak, mobil mewahnya itu dibeli dari seseorang berinisial AS.
Namun pada surat kendaraan, AS beralamat di Gang Jati RT 01 RW 001 Mampang, Jakarta Selatan.
Sementara Gang Jati merupakan kawasan padat penduduk. Lebar jalannya pun tidak bisa dilewati kendaraan roda 4.
Bahkan menurut ketua RT setempat, AS adalah warga miskin yang menerima bantuan sosial pemerintah.
AS sudah lama pindah, tetapi selama tinggal di Gang Jati, AS tidak pernah terlihat memiliki mobil mewah Jeep Rubicon.
AS justru sering terlihat mengendarai sepeda motor usang untuk aktivitas sehari-hari.

Ketidaksesuaian profil identitas pemilik Jeep Rubicon dengan fakta di lapangan ini sebelumnya disampaikan KPK di sela pemeriksaan Rafael pada Rabu.
Komisi Anti Rasuah kini akan membandingkan laporan LHKPN Rafael dengan data PPATK.
Guna mengembangkan kasus ini pada dugaan gratifikasi atau tindak pidana pencucian uang.
Serta menentukan ada atau tidaknya kewajaran.

Kita juga bisa menjadi itu kecurigaan juga.
Ini kenapa ini pejabatnya jabatannya cukup strategis, penghasilannya sebetulnya sudah memadai.
Tetapi kekayaannya dilaporkan minimalis.
Nah, jangan-jangan aset-asetnya itu diatasnamakan orang lain.
Ulah pamer harta sejumlah aparatur sipil negara ini juga menjadi sorotan Presiden Joko Widodo.
Menurut Presiden, wajar jika rakyat mengecam dan merasa kecewa terhadap perilaku beberapa birokrat tersebut.
Karena memang hal itu dirasa tidaklah pantas.
Saya ingin tekankan, jangan supaya ditekankan kepada kita, kepada bawahan kita.
Jangan pamer kekuasaan, jangan pamer kekayaan.
Lagi sampai dipajang-pajang di.
Di media sosial itu sebuah
Kalau aparat birokrasi ya sangat.
Kekayaan Rafael Alun menjadi sorotan publik setelah kasus penganiayaan yang menyeret putranya menjadi tersangka.
Rafael memiliki kekayaan hingga 56,1 miliar rupiah.
Sementara putranya kerap mengunggah konten pamer kendaraan mewah.
Tim Liputan CNN Indonesia.